Sekelompok orang mengamuk dan menyerang kantor Kementerian Dalam Negeri di Jalan Medan Merdeka Utara, Jakarta Pusat.
Akibatnya beberapa karyawan terluka dan fasilitas kantor rusak. Aksi massa terjadi Rabu siang, kaca gedung, mobil yang terparkir,
Dan terus berlanjut hingga ke belakang gedung B yang diikuti saling lempar batu.
Ketika aksi kemudian berpindah ke halaman depan kantor Kemendagri.
Massa dipukul mundur keluar dari gedung perkantoran.
Akibat peristiwa ini, beberapa pegawai Kemendagri mengalami luka-luka.